Gue gak mau.
Kalian pasti salah.
Kalian pasti salah.
Gue gak mau.
Pak.
dijatuhi hukuman seumur hidup
Bapak dijatuhi hukuman seumur hidup.
Bagaimana tanggapan Bapak mengenai hukuman seumur
Saya pasti di sini.
Karena banyak orang yang harus saya jaga.
Jadi saya nggak mungkin ke mana-mana.
Jangan mikir gitu ya.
I'll be fine.
Dan I know how to.
Tapi kan ini obat kan buat.
Supaya mama lebih tenang. Ini.
Mama lagi panas badan.
Listen, mendingan kamu jagain Andin.
Kamu kasih dia perhatian.
Kamu jagain dia.
Mama.
Ya Allah, gimana nasib Andin sekarang ya Allah.
Tangannya sedang sakit setelah jatuh, ya Allah.
Dia harusnya dirawat.
Kamu pasti lagi mikirin Andin ya?
Iya, aku gak tenang aku mah.
Ya, aku ngerti sih.
Emang kondisi Andin itu sekarang benar-benar.
Kita nggak tahu dia di mana sama siapa.
Tapi kan kamu juga harus ingat kalau.
Kamu.
Punya penyakit jantung.
Nanti kalau kayak begini yang ada.
Aku yang khawatir ngeliat kamu.
Kamu gak usah mikirin soal itu.
Yang harus kita pikirkan Andin.
Andin ini kondisinya kritis loh, Ma.
Kita nggak tahu Andin di mana.
Diculik sama siapa?
Kita sebagai orang tua.
Sekarang nih aku ngerasa.
Itu yang bikin aku tuh.
Kesel banget, Mas.
Kalau dulu jelas.
Apa memang masih ada orang-orang Ricky di luar sana?
Yang sekarang ngincer Andin juga.
Saya melaporkan langsung dari pengadilan.
Hari ini adalah sidang keputusan.
Hukuman dari saudara Ricky.
Pelaku beberapa kejahatan yang meresahkan.
Aku mau berangkat ya.
Ya yang surat kemarin.
Panggilan buat jadi saksi.
Ya doain aja biar semuanya lancar ya, Ma.
Kamu aja gak cerita isi panggilannya apa.
gimana mama mau doain
Mau doain.
Ini kan salah kamu, Noh.
Akhirnya kayak begini.
Kamu tahu nggak?
Kalau orang mabuk itu 40 hari.
Doanya nggak diterima.
Sholatnya nggak diterima.
Tapi mama nggak tahu kan?
Kalau aku nggak mabuk.
Ya, nyatanya kamu dipanggil sekarang.
Kalau gitu kamu buktiin aja.
No, Mama mau nanya, sebenarnya kejadiannya gimana sih?
Ini cuma masalah kebakaran kemarin, Ma.
Dan ternyata di kebakaran itu ada.
Korban jiwa ternyata.
Ya terus hubungannya sama kamu apa?
Kenapa kamu harus dipanggil?
Pokoknya aku tuh.
Aku tetep minta kamu tanggung jawab, No.
enggak enggak enggak
Kamu aja nelfon aku sambil marah-marah noh.
Kamu marah karena aku ngajak Sienna itu ke villa.
Makanya kamu sekarang dapat surat panggilan.
Aku dipanggil dulu biar.
Aku tahu pertanyaannya apa.
Kan belum dipanggil. Ya mungkin karena.
Nanti kalau BAP nya udah kelar, aku minta kopian kasih ke mama.
Lebih baik itu biar mama tahu juga perkembangannya ya.
Jadi intinya tetap nggak mau doain.
Ya, doain, doain.
Assalamualaikum.
Setelah kami melihat dari bukti-bukti yang terkumpul.
Dan mendengar kesaksian dari para saksi yang ada.
Saudara Ricky dijatuhi hukuman.
Gak mau.
Kalian pasti salah.
Kalian pasti salah.
Gue gak mau.
Pak, apa benar Bapak dijatuhi hukuman seumur hidup?
Bagaimana tanggapan Bapak mengenai hukuman seumur hidup yang terjadi kepada Bapak?
Akhirnya ya Pak, Ricky dijatuhi hukuman.
Semoga dengan keadilan ini semua korbannya.
Aku juga dengar keputusan lega.
Awas lo keluarga Alfahri.
Gue akan pastikan.
gue akan menghancurkan galia
ini semua gara gara kalian
Aku jadi yakin ini semua ada hubungannya sama Ricky.
Aku harus kasih tahu Al supaya dia hati-hati.
Iya, itu dia, Tante.
Mungkin kalau lagi kerja.
Emang agak susah dihubungin kali.
Harus manggil ibu gitu?
Nanti kalau ada kabarnya gitu.
Cuma telepon.
Dari emaknya Pak Riza.
Yang kalau teleponan sama calon ibu mertuanya.
Suaranya agak dialus-alusin.
Terus tadi disuruh manggil ibu.
Tadi kan gue disuruh ke sono.
Masih aja lo nguping.
Ya kenapa emang, kan Kiki pengen tahu pergerakannya Mbak Mirna.
Kemarin kan Pak Bos bilang.
Kalau di lengan penculiknya itu ada tato bintang.
Nah, infonya itu saya sebarin ke semua teman-teman saya.
Kata temen saya.
Tato bintang itu identik di studio tato.
Kebagusan, Pak.
Mau kirimin alamatnya ke saya.
Tuh, bisa, Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ada apa?
Ini papa dan mama baru aja lihat di TV.
Ricky dijatuhi hukuman seumur hidup.
Udah keputusan sidang, Pak, ya.
Terakhirnya Ricky bilang.
dia akan menghabisi elsa dan keluarga al fahri
claire pun ikut ankny
tentang keinginan itu